Gak apa-apa, namanya juga lagi pandemi.
Mending di rumah aja, kecuali kalau ada keperluan mendesak.
Lebih aman kayak gini kan?
Mau kerja atau cari hiburan, semuanya emang bisa diakses dari rumah.
Tapi nggak bohong sih, pasti ada rasa bosen.
Mau sekedar nongkrong sama teman-teman belum bisa dulu.
Ada juga yang susah ketemu pacar meski satu kota.
Ditahan dulu ya kangennya.
Semua ini demi kesehatan kita.
Mungkin ini saatnya kita bisa maksimalin hobi yang terpendam.
Atau cobain hal baru yang menyenangkan?
Mulai dari masak resep-resep viral, bercocok tanam,
Sampai bikin konten di sosmed.
Kayaknya hampir semua udah dicoba.
Untung aja semua kebutuhannya bisa dipesan secara online.
Apalagi udah ada cara pembayaran pakai QRIS.
Meskipun aplikasi pembayaran atau banknya.
Semua tetap bisa bayar pakai fitur QRIS tanpa tatap muka.
Kira-kira ada ide seru apa lagi untuk menghabiskan waktu?